Daerah Istimewa Yogyakarta atau DIY ini merupakan daerah yang memang istimewa.
Dari segi pemerintahannya, kelembagaannya, dan juga budayanya.
Dan sejak berdirinya Republik Indonesia memang daerah ini sudah unik.
Karena merupakan daerah kerajaan, persisnya Keratonan Yogyakarta.
Nah, saat ini Gubernur DIY adalah Sultan yang sedang bertahta.
Daerah ini juga terkenal sebagai salah satu destinasi pariwisata yang cukup populer.
Karena peninggalan sejarahnya, candinya dan juga budayanya.
Insight saat ini sedang berada di Yogyakarta untuk berbincang bagaimana daerah ini dikelola.
Serta peluang dan tantangannya ke depan.
Bersama Sultan Hamengkubuwono ke-10 yang juga merupakan gubernur dari Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yogyakarta Hadiningrat merupakan salah satu kerajaan yang masih kokoh bertahan di Pulau Jawa.
Tepatnya di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Selama berabad-abad, Kesultanan Yogyakarta mampu melestarikan tradisi di tengah modernisasi.
Yogyakarta terkenal dengan kekayaan tradisi.
Dan budayanya, misalnya kesenian karawitan dan kain batik.
Kota pelajar ini pun menjadi salah satu kota tujuan wisata utama di Indonesia.
Sejak tahun 1989, Kesultanan Ngayogyakarta dipimpin Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Atau yang sebelumnya bernama Bendara Raden Mas Herjuno Darpito.
Selain menjadi seorang raja.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 juga menjabat sebagai Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta sejak tahun 19.
Insight kali ini akan berbincang dengan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Membahas berbagai isu dan bagaimana masa depan dari salah satu kerajaan tertua di Indonesia.
Ya, saat

kita akan berjumpa dengan raja raja yogyakarta
kita akan berjumpa dengan raja raja yogyakarta
Kita akan berjumpa dengan Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang juga raja dari Kesultanan Yogyakarta.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 dan Gubernur DIY.
Terima kasih banyak sudah menerima saya di ruangan ini.
saya juga terima kasih
Iya, ketemu lagi.
Dan sehat walafiat, Pak Sultan.
Masih kelihatannya masih fit sekali. Nah.
Kita ingat Pak Sultan kan menjadi raja sejak tahun.

Dan menjadi gubernur, saya tuh masih ingat itu tahun 90.
Sejak terjadinya reformasi.
Tidak terasa ya, hampir 20 tahun ya. Dan.
dua puluh delapan tahun menjadi raja tapi menjadi gubernur hampir dua puluh
Nah, yang memang membuat daerah ini istimewa adalah gubernurnya itu juga raja.
Dan ini kan merupakan keistimewaan dari.
Daerah ini yang sebelum Republik juga.
Ini merupakan kerajaan.
Pak Sultan, selama ini punya mandat sebagai raja, tapi juga punya mandat sebagai gubernur.
Dalam perjalanannya itu apa?
Bagaimana kira-kira perkembangan daerah yang di bawah kekuasaan Bapak?
Memang kami punya waktu untuk tumbuh itu agak lama.
Karena di Jogja ini.
Gubernur tidak hanya 5 tahun.
Dan bisa bersambung.
Sehingga saya lebih memilih bagaimana membangun sistem.
Sehingga siapa pun pengganti saya tinggal melaksanakan sistem yang memang sudah didesain.
Sehingga dengan membangun sistem itu memerlukan waktu.
Tapi sekarang sudah mulai.
Sehingga harapan saya siapa pun pengganti saya akan bisa menghadapi tantangan zamannya.
Bagaimana tidak lepas daripada perubahan tatanan masyarakat.
Yang harus diarahkan ke industrialisasi dan modernisasi.
Mau tidak mau ya.
Harus tidak bisa ketinggalan jauh.
Tidak bisa kita stagnan, tidak bisa.
Tapi membangun sistem itu apa-apa saja?
Caranya, strateginya, dan yang paling penting untuk di.
Jadi dari awal tahun
Kami mengubah, membangun bagaimana APBD ini bisa menerbitkan neraca.
Jadi 2001 itu berlakunya otonomi,
Kita sudah di publik itu sudah mengeluarkan neraca pemerintah daerah.
Dari APBD yang ada.
Menjadi double entry.
Nah, dari situ kita tahu bahwa aparat yang relatif peninggalan Orde Baru.
Punya kemauan untuk berubah.
Nah, terus bagaimana kita
Dari personil kita bicara kalau perusahaan juga punya corporate culture.
Masuk governor tidak punya corporate culture.
Jadi pemerintah juga harus punya corporate culture gitu.
Bukan sebagai pengusaha, tapi sebagai aparat pemerintahan yang tugasnya melayani publik.
Itu bagaimana tantangannya mengubah mindset?
Apalagi kan ya zaman.
Banyak melakukan training-training.
Karena untuk menghapus pola yang sentralistik.
Memang tidak mudah.
Yang penting mereka punya kemauan untuk berubah.
Karena memang kondisi memang harus berubah.
Berapa lama waktu itu?
Baru terasa perubahan itu.
Jadi akhirnya mendapatkan WTP.
WTP itu bukan akhir dari segalanya.
Berproses perubahan itu harus terjadi.
Ini kelihatan Pak Sultan dari tahun.
Memang banyak daerah-daerah baik tingkat 1 maupun tingkat 2 yang juga datang ke Jogja.
Bagi saya juga tidak ada masalah.
Karena tantangan 7 tahun ini justru
Kreativitas daerah itu difasilitasi pemerintah dengan pemberian penghargaan.
Nah, ini kan yang di bawah DIY ini.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Ini kan ada kota Yogyakarta itu sendiri.
Tapi kan ada empat kabupaten.
Ada Bantul, ada Gunung Kidul, ada Kulon Progo dan lain sebagainya.
Ini bagaimana menata koordinasi?
Apalagi kan bupatinya kan juga bukan inilah istilahnya representatif lah.
Ini koordinasi selama ini bagaimana?
Tidak ada masalah. Tidak ada masalah.
Karena relatif kita kecil ya.
Hanya 4 kabupaten 1 kota.
Sehingga kita bisa membangun komunikasi yang baik.
Kita bisa sama-sama saling belajar.
Saya tidak mau menggurui.
Tidak tahu belum tentu dia bodoh.
Tapi karena mungkin belum berpengalaman untuk berproses.
Penting kita bisa berdialog secara terbuka.
Sehingga soalnya apa artinya di DIY bisa berubah?
Kalau kabupaten kota juga nggak mau berubah.
Masyarakatnya kan di sana gitu.
Nah, kebetulan perubahan yang terjadi di tingkat satu pun juga tingkat dua juga berubah semua.
Nah, dari segi ekonomi dan kesejahteraan.
Kalau kita lihat mungkin ya Yogyakarta relatif lebih baik misalnya dibandingkan dengan kabupaten-kabupaten seperti Bantul atau Gunung Kidul. Ini.
Bagaimana membangun ekonomi di kabupaten itu dan bagaimana memastikan bahwa tidak ada yang ketinggalan.
Karena kalau saya lihat pertumbuhan DIY ini masih di bawah rata-rata nasional kan.
Nah, ini kan masih banyak PR yang harus.
3 tahun ini kita pertumbuhannya lebih tinggi dari nasional 3 tahun ini.
Karena bagi saya begini ya.
Bagaimana mungkin Jogja ini akan tumbuh hanya disupport oleh 3,6 juta.
Paling-paling karena saya melihat ya di Jogja itu satu.
Kita kan sudah bicara bonus demografi.
Jadi kami di Jogja ini melihat bahwa mulai tahun 2010 bonus ini sudah terjadi.
Jadi satu orang yang berpenghasilan ya itu sudah harus menanggung 2-3 orang yang non produktif, yang masih anak-anak muda, tapi juga dua orang lansia.
Jadi kan bebannya kan berat.
Bebannya berat ya.
Kira-kira di Jogja sudah 50.
Satu.
Ya karena pendatang relatif juga nggak produktif karena mayoritas kan juga sekolah.
Iya, mereka mahasiswa.
Jadi kita punya kesadaran.
Kesadaran hal seperti itu. Jadi
Jadi bagaimana yang kita punya histori, ya.
Tidak mungkin kalau kita tidak di backup oleh wilayah.
Luar Jogja untuk bisa memberikan pertumbuhan ekonomi.
Tapi masih mengenai masalah ekonomi karena ya memang secara keseluruhan Indonesia dan dunia juga kan pertumbuhannya kan sedang melamban.
Tapi khususnya Yogyakarta juga kena imbasnya.
Tantangan terbesar Pak Sultan untuk meningkatkan perekonomian di daerah ini yang akhirnya kan nanti bisa meningkatkan kesejahteraan masyarakatnya itu apa yang selama ini?
Karena dari segi APBD kan juga ya kita tahu kan pasti ada potong-potong sana sini dan transfer dari pusat ke daerah juga masih.
Kami ini kan tidak, Jogja ini kan tidak punya sumber daya alam.
Yang relatif pendidikan ini cukup baik.
Sehingga kami mengandalkan pada sumber daya manusianya.
Berarti di industri kreatif.
Dan banyak orang kreatif ya di
Ya, di industri kreatif.
Baik itu di bidang IT.
Mungkin ya industri kreatif yang lain ya.
Sehingga banyak kami fasilitasi gitu loh.
Dan kami sekolah-sekolah negeri di sini yang SD, SMP pun kami bangunkan semua.
Kita pasang komputer di setiap sekolah gitu loh.
Biji dengan harapan apa?
Toh itu masih 25 tahun kita mengenyam hasil.
Jadi mungkin di Indonesia ini pengguna IT ini mungkin terbesar mungkin di Jogja gitu.
Dan ini sudah secara infrastruktur tidak ada masalah.
Tidak ada masalah.
Segi IT.
Kami pun kalau ada pertemuan apalagi presentasi, staf kepala dinas dan sebagainya kalau bisa tidak menggunakan laptop, jangan presentasi di hadapan saya bilang gitu.
Selain itu keunggulan yang bisa membantu untuk meningkatkan perekonomian.
Ini kreativitas.
Investasi dari luar.
Tapi kan kami punya kondisi, punya keterbatasan.
Ya.
Kepemilikan lahan di sini kan sempit.
Wilayah ini sempit.
Jadi tidak mungkin kita pilih industri yang hanya menghabiskan tanah.
Karena kosnya jadi mahal.
Karena tanah jadi mahal.
Jadi kami, tapi dari kondisi yang kedua, kami juga kalau industri yang lain yang harus ekspor, kami juga harus menggunakan paling dekat Semarang.
Karena nggak punya pelabuhan.
Cara menghitungnya masih tambah ongkos angkut.
Nah, tapi dengan keterbatasan itu kita bisa menentukan pilihan jenis industri yang bisa masuk ke Jogja.
Contoh-contoh apa saja industri yang dipilih?
Saya lebih cenderung industri-industri yang ringan yang sekarang saya dorong untuk mengurangi kemiskinan dan orang yang putus sekolah.
Ya, dari industri-industri kreatif itu.
Nah, sekarang kami baru memfasilitasi suatu industri, biarpun hanya sekedar industri itu bikin tas kalau kita belanja di toko.
Tapi kan anak tidak memerlukan skill.
Yang penting dia sabar untuk motong kertas saja.
Tapi orang-orang itu kan mereka tidak perlu cari tenaga kerja.
Aku yang mencarikan tenaga kerja.
Jadi yang orang-orang miskin, yang wanita khususnya yang bisa membantu rumah tangga mereka, ya udah kamu masuk.
Jadi lebih semakin lama UMKM ini semakin banyak, Pak Sultan. Dan
Dan difasilitasi.
Untuk akses biasanya kan modal.
Kita akan menuju zaman industri.
Mereka tidak akan punya akses untuk itu kalau tidak kita bantu, dan saat ini harus terjadi yang mereka yang diuntungkan pertama kali.
Dia pola pikirnya berubah.
Supaya nanti kalau zaman industri ini masuk di Jogja.
Paling tidak mereka sudah punya skill.
Akan membakar pabrik gitu loh.
Karena dia juga sudah terjadi transformasi.
Transformasi budayanya sudah terjadi.
Ini sudah mulai kelihatan ke arah situ atau masih jauh?
Baik itu di sektor pertanian maupun di sektor industri kreatifnya.
Nah, biasanya kan akses terhadap modal itu yang menjadi masalah ya kalau membangun UMKM dan juga memberikan insentif lah bagi masyarakat kecil untuk mengembangkan usahanya.
Dari mana Pak?
Sebetulnya pemerintah pusat ini kan banyak punya program.
Banyak programnya.
Ya, banyak program yang bisa punya akses ke perbankan.
Yang penting ya kan, sekarang misalnya dia punya pengalaman kena bencana, misalnya 2010, 2006, otomatis alat produksinya hancur 2009.
Pada waktu Merapi juga demikian.
Toh faktanya perbankan ini kan juga tidak bisa kembali kalau sudah rusak.
Tapi bisa enggak dari CSR-nya itu untuk bisa dia bangkit kembali.
Tapi jangan dihapus utangnya.
Kalau apa-apa dihapus, diputihkan, dia tidak dididik untuk bermotivasi bekerja keras.
Nah, investor-investor yang selama ini juga sudah dilirik ya untuk.
Mau berinvestasi di daerah ini biasanya dari mana-mana saja? Kami pilih, Bu. Kalau
Kalau kira-kira hanya itu hanya ninggalin limbah, lebih baik nggak usah.
Saya paling ketat untuk menjaga lingkungan.
Saya nggak.
Penting sekali.
Dulu saya pernah ada, tidak usah saya sebutkan, ada dua pejabat yang memang strategis.
Merugikan aliran sungai dan sebagainya, ya sudah.
Proses di pengadilan.
Tapi dengan itu nggak ada lagi yang orang yang punya keberanian untuk melanggar.
Dan di sini mungkin diuntungkan karena gubernurnya betul-betul berkuasa terhadap daerahnya.
Dan bupatinya juga mau tidak mau tunduk ya, biasanya kan antara gubernur sama bupati koordinasinya.
Bisa membangun komunikasi asal tidak mau menang sendiri kan.
Bagaimana baiknya kan bisa dialog. Tapi.
Pengelolaan APBD selama ini yang paling besar di penggunaannya itu seperti apa?
Dan income yang didapatkan.
Ini kan kita bicara sekarang harus memperluas basis pajak dan lain sebagainya.
Kira-kira untuk daerah ini bagaimana? Ini Ya, kalau
Kalau saya pun basis pajak itu yang besar itu kan itu vertikal ya, lewat Departemen Keuangan.
Kita kan hanya tingkat satu ini kan hanya yang paling besar kan hanya kendaraan bermotor aja.
Ya, kami kan bisa membantu Kepala Kanwil Pajak di sini bagaimana masyarakat punya kesadaran apa?
Kesadaran. Bayar pajak.
Targetnya kan kita kan sudah nomor satu, jadi sudah mungkin sudah mayoritas yang orang pasar, Mbak.
Orang pasar kan juga harus bayar pajak.
Ada satu lagi saya lihat karena Jogja selain Bali itu lumayan cukup terkenal.
Di sini kan daerah yang banyak sekali dengan candinya, peninggalannya, dan kegiatan aktivitas bagi para turis atau wisatawan itu banyak.
Nah, bagaimana strategi untuk meningkatkan pariwisata?
Karena ini kan bisa menjadi revenue atau pemasukan yang andalan kan khusus untuk Jogja dan.
Sekitarnya. Begini ya, candi ini memang masih di bawah wewenang pusat ya.
Tapi kami mencoba membantu mungkin memperluas kawasan dan sebagainya supaya bisa ada tempat parkir yang baik dan sebagainya.
tapi selama turis kita
Tapi selama.
Turis itu melihat candi hanya mengatakan artefak, pendapat saya tidak pernah akan berubah.
Ya kan, apa artinya masuk Candi Prambanan, masuk Candi Borobudur, kalau di situ pun buku Borobudur nggak ada.
Informasi apa pun nggak ada.
Ya, berarti hanya dia ke Borobudur, ke Prambanan, ya hanya melihat batu.
Tidak punya nilai apa.
Pun.
Bagaimana kita akan meningkatkan?
Gitu loh.
Karena itu hanya sekedar tempat untuk ritual dulu.
Tapi tidak pernah, ya mungkin buku sejarah Borobudur, cerita Borobudur, atau apa pun orang asing itu mudah didapatkan.
kalau kita pergi keluar negeri kita bisa lihat
Ke luar negeri, ya kan, itu tidak mau tahu tempat-tempat seperti itu.
Karena kalau kita keluar negeri yang kita foto itu diri kita sendiri.
Tapi kalau orang asing itu masuk ke museum, ke candi, dia harus tahu untuk apa dia masuk.
Ya, sejarahnya, budayanya.
Nah, ini bagaimana?
Ingin tahu.
Ide-ide Pak Sultan untuk mengembangkan supaya pariwisata.
Tapi kalau kami tidak punya wewenang itu, ini kan masih wewenang departemen.
Tapi kan ada inilah.
Ya, biarpun dikelola BUMN, saya minta.
BUMN itu bikin buku.
Tidak hanya yang dipentingkan itu ngambil tiket.
Ya memang ngambil tiket bayar sudah punya duit.
Tapi kan tidak hanya itu.
Orang masuk itu ingin tahu.
Saya lihat memang ada ini banyak sekali yang mengelola.
Ada taman PT Taman Wisatanya, ada di situ juga kebudayaannya, dan ada dari Kementerian Pariwisatanya, tapi ada Pemdanya juga.
Nah, peran Pemda menurut Pak Sultan, karena kan pada akhirnya yang diinginkan kan masukan ke daerah.
Misalnya ya, Prambanan.
Jelas ada balet Ramayana.
Ya. Tapi itu pada waktu bulan purnama.
Jadi kira-kira hanya 5 bulan dalam satu tahun.
Satu bulan saja hanya 5 hari.
Berarti 5 bulan kan hanya 25 hari dari satu tahun.
Sedangkan tempat itu di-maintain selama satu tahun.
Tapi untuk pentas hanya 25-30 hari.
Jadi tidak efisien ya.
Bisa enggak di luar untuk Balet Ramayana itu untuk aktivitas lain?
Asal jangan merusak tapi.
Toh itu kan di open space gitu.
Atau yang ditertutup.
Sehingga paling sedikit maintenance setahun itu bisa ditutup dari pertunjukan itulah.
Minimum gitu ya.
Jadi perusahaan itu kan di
Tapi jadi menurut Pak Sultan selama ini pajak yang dihasilkan dengan datangnya wisatawan ke tempat-tempat, ke situs-situs ini kurang ya?
Masih jauh dari harapan.
Tapi apalagi Pak Sultan?
Karena kan kalau kekhasan ini kan daerah istimewa.
Ini kan di situ kan ada budayanya, masyarakatnya yang sangat kreatif.
Di sini ada macam-macam.
Dan saya lihat kan jumlah hotel yang ada di Jogja.
Itu sampai ada moratorium kan terhadap pembangunan hotel.
Banyak yang bisa dikembangkan.
Untuk wisatawan lokal nggak ada masalah.
MRT sudah 3 juta orang.
Yang problem ini kan asing. Ya.
Dulu ya, Mbak, sebelum gempa bumi tahun 2006.
Itu Jogja sudah mendekati 400 ribu.
Turis dari mancanegara.
Dari mancanegara.
Tapi begitu bencana.
2006 itu hanya 78 ribu.
Sampai sekarang berarti kan sudah.
Ini 2017 kan sudah 11 tahun. 11 tahun ya.
Jadi masih belum pulih.
Mungkin turis ini, pikiran kami beberapa tahun yang lalu ya.
Mungkin turis ini cara pandangnya juga sudah berbeda.
Saya mau datang ke sana.
Harus pakai apa dan sebagainya.
Oh, pakai pesawat.
Tapi terlalu banyak transitnya. 3, 4.
Misalnya gitu loh.
jadi gak mungkin
gak mungkin akan banyak transit
Mungkin akan banyak tambah.
Jadi bagi saya international airport yang baru itu baru saya punya prospek.
Karena bisa direct flight gitu loh.
Sudah tidak lagi dari Eropa transit di Qatar atau Dhaka, ya kan. Jakarta dulu,
Transit di Singapura, transit di Jakarta, baru ke Jogja.
Atau transit di Bali terus baru ke Jogja.
Karena saya kan sudah 3 kali.
Loh, kalau kita pergi terbang juga transit kan juga paling malas. Iya.
Berarti mereka kan juga sama.
Seperti yang kita rasakan gitu.
Dan mungkin nginepnya mungkin hanya satu malam atau dua malam. Jadi.
Tapi ada target yang diinginkan oleh Pak Sultan.
Pokoknya akhir tahun ini, tahun sekian kita ingin minimal 500 ribu wisatawan asing yang datang ke Jogja.
Ada target-target atau?
Belum di situ, itu baru nanti tahun depan.
Bagaimana kami para birokrat, ya.
Baik di tingkat 1, tingkat 2.
Kami juga akan campaign ke publik.
Kita harus mengubah paradigma.
Dengan adanya international airport, kita sudah tidak bisa lagi bicara begini saja sudah bisa.
Itu nggak boleh.
Karena dengan makin banyak nanti direct flight orang asing masuk.
Itu tuntutannya standar.
Berarti tidak bisa kita mengatakan kami melayani begini aja sudah bisa.
Itu sudah tidak bisa.
Harus memenuhi standar dalam konteks pelayanan pariwisata.
Ini kan mengubah paradigma.
Iya, mau tidak mau ya.
Kenapa perlu ada moratorium?
Memang sudah banyak sekali.
Hanya masalahnya begini. Walaupun Masih banyak yang harus dibangun.
Hanya begitu 67 hotel ini jadi.
Itu sekarang hari Senin sampai hari Kamis ya.
Apa artinya investasi?
Kalau tidak untung untuk apa? Gitu.
Ya, harapan saya di moratorium dengan harapan 2 tahun ini.
Nah, baru bisa buka lagi.
Dan 70 ini idealnya dari mancanegara.
Orang berasumsi investasi di Jogja.
Itu merasa dilindungi.
Jangan hanya sekedar dimintain pajak PAD tapi tidak merasa dilindungi.
Akhirnya dia main harga, tidak ada kepastian.
Kamarnya diisi kan.
Tapi berarti harus ada effort yang lebih lagi untuk meningkatkan jumlah wisatawan yang datang ke Jogja ini.
Betul, tapi mereka melihatnya itu kan dengan international airport jelas. Nah, ini.
International Airport ini saat ini kan masih dalam mimpi.
Masih dalam proses.
Ini saya dengar-dengar agak susah ya untuk dirampungkan karena masalah tanah dan lain sebagainya. Itu.
Tidak masalah.
Sekarang kemarin kan sudah.
Peletakan batu pertama kan sudah dilakukan Bapak Presiden.
Kapan ini nanti pesawat pertama yang diharapkan mendarat di?
Perkirakan antara Maret Juni 2019.
Ini rutenya nanti dari mana kalau internasional? Bisa langsung dari Singapura ke Kulon Progo tanpa harus lewat Jakarta?
Hanya saya mohon jangan sekedar Jogja ini jadi tujuan.
Tapi juga dimungkinkan untuk transit.
Misalnya dari European bisa transit di Jogja karena memang pesawat ini harus ke Australia gitu.

Sehingga harapan saya Jogja ini di tengah ini bisa berpusat jadi.
Pak Sultan, ini saya tertarik ya mengenai ya gaya kepemimpinan dan juga bagaimana mengayomi lah masyarakat di sini.
Kan gubernur tapi juga raja.
Ini kan dua hal yang sangat berbeda.
Sementara kan ya kita bagian lah dari NKRI yang selalu dalam proses demokratisasi dan lain sebagainya.
Bagaimana di diri Pak Sultan itu sendiri?
Memerankan dua peran.
Ada masalah.
Lah kami ini juara nomor 1 demokratisasi ya, 2015-2016.
Tapi kan ada inilah istilahnya kan.
Wah, ini raja.
Tapi dalam waktu yang sama harus jadi administrator juga.
Ya, saya memang raja.
Tapi jangan diperbandingkan di European.
Saya tetap Raja Jawa gitu loh.
Yang punya filosofi sendiri.
Berbeda dengan di barat.
Mungkin justru wewenangnya lebih besar.
Karena misalnya Ratu Elizabeth dia tidak punya wewenang politik.
Ya, tapi dia
Lebih ke figur.
Kan crown property kan gitu.
Saya nggak mau ada crown property.
Ya kalau merakyat memerlukan ya silakan aja dipakai.
Itu boleh karena kan memang Memang katanya keraton kan punya tanah di mana-mana dan itu. Boleh ya.
Kan digunakan masyarakat semua.
Ya kan? Tanpa perlu dibayar sewa atau.
Crown property itu harus bicara negosiasi.
Ya itu di barat silahkan.
Kami di Indonesia lain. Gitu.
karena kan kalau di
Paling-paling.
Income untuk ke kerajaan itu dari mana?
Tahun dia bayarnya hanya 100 perak.
Yang penting ada pengakuan.
Bahwa ini bukan tanah dia.
Tapi untuk menghidupkanlah istilahnya.
Ini kan kerajaan keraton ini.
Kan memerlukan revenue.
Memerlukan income dan lain sebagainya.
Pengelolaan finansial.
Ya kami usaha sendiri.
Tapi jadi jalan terus ya itu.
Contohnya apa apa saja, Pak Sultan?
Dan menghabiskan waktu seberapa
Mungkin masuk keraton itu membayar dan sebagainya.
Tapi kan juga tetap tidak cukup.
Kami dengan dana keistimewaan dimungkinkan.
Ya, para karyawan itu sebagai penjaga budaya.
Dibantu lewat dana keistimewaan.
Ya sudah, silahkan.
Tapi untuk upacara yang lain tidak.
Kami akan membiayai sendiri yang selama ini memang kami membiayai sendiri.
Saya nggak mau biaya sendiri ada upacara-upacara.
Nanti kalau dana dari keistimewaan itu harus lewat EO. Justru jadi beban bagi.
Karena kalau kerajaan di Inggris kan dianggap mereka tuh jadi beban ya.
Katanya harus mereka dapat allowance atau dapat dari pajak ini.
Kita di Jogja ini kan bukan monarki konstitusional.
Hanya gubernurnya yang sultan.
Tapi anak saya, saudara saya kan tidak ada fasilitas.
Tapi saya tidak mau kalau ada upacara-upacara di keraton.
Harus biaya dari pemerintah ini harus dilelang.
Susah, nggak usah.
Bilang gitu. Tapi dari segi administrator sebagai gubernur ini kan sekarang banyak sekali saya lihat ya keinginan untuk e-government yang lebih efisien, lebih profesional, reformasi birokrasi.
Semua transparan itu jalan jalan terus, Pak Sultan.
Di keraton pun jalan juga.
Bagaimana tantangan terberat dalam mengelolanya selama ini apa? Lebih ke selain mungkin.
Kalau kami ya sebetulnya.
Kami tahun 2000.
Saya ini sudah punya 100 komputer, dibantu kami investasi 50, perusahaan Microsoft membantu 50.
Jadi birokrat, guru-guru itu kita training semua.
Tidak ada masalah kalau itu.
Sekarang semua sudah bisa menggunakan laptop semua, nggak ada masalah gitu.
Kalau birokrat di departemen, di pusat, itu dari masuk awal sampai pensiun tetap di departemen itu.
Kalau di daerah nggak bisa.
Di daerah itu kenaikan pangkat.
Itu tidak boleh dua kali di satu instansi.
Mereka harus pindah.
Sehingga nanti kalau menjadi kepala dinas.
Jadi pengalamannya udah.
Pengalaman macam-macam yang lebih luas kan.
Tapi ini lebih efisien atau justru lebih ribet dengan ada sistem seperti ini?
Nah, problemnya kalau dengan IT,
Dia jadi programmer atau operator.
Begitu mau naik pangkat yang kedua dia harus pindah.
Lah begitu pindah kan belum tentu ada orang lagi.
Wah, macet lagi.
Kita kan pusing.
Daripada begitu lebih baik saya sewa orang dari luar.
Yang jelas jauh lebih profesional.
Tapi secara keseluruhan jauh lebih efisien sekarang pemerintah.
Dan lebih transparan.
Korupsi segala macam itu gimana?
Korupsi itu sudah nggak bisa.
Kalau kita mau jujur.
Bukan masalah mau atau tidak mau ya.
Kalau dulu single entry.
Kalau di anggaran itu.
Saya menyediakan duit 100 untuk beli sesuatu.
Itu begitu saya bayar.
Saya tidak pernah tahu barang yang saya pesan untuk 100 perak itu masuk gudang enggak.
Saya pesen barang X itu.
Itu nanti penjaga gudang mengatakan bahwa barang sesuai pesanan sudah masuk.
Dan itu harus dicek.
Jangan-jangan hanya kardus.
Untuk markup dan sebagainya, nggak bisa.
Tapi Pak Sultan sendiri hands on nggak?
Maksudnya benar-benar teliti gitu dalam menjalankan. Tahu.
Baca. Saya nggak mau temuan BPK apa nggak baca.
Dan ini mungkin lebih.
Nah, sekarang misalnya ya.
Dianggap tidak efisien.
Sama Pak Jokowi diubah.
Saya mengatakan sama beliau.
Kalau hanya money follow program.
Tetap nanti waste, Bapak.
Resultnya itu harus jelas.
Karena ini e-budgeting.
Kalau risetnya itu jelas.
Berarti pola penganggarannya.
Itu pasti sudah diperkirakan.
Akan memberikan pertumbuhan.
Bermanfaat untuk masyarakat.
Tinggal nanti di dalam e-budgeting itu.
Itu dibangun di mana sampai pedukuhan.
Semua bisa dibuka.
Jadi semua transparan.
Pak Sultan, biasanya kan kalau gubernur.
Di daerah lain mereka kan lewat pilkada.
Dan kalau mereka berhasil.
Kalau tidak berhasil.
Mereka ya tidak dipilih lagi.
Jadi kan ada semacam check balance.
Dan feedback dari masyarakat.
Pak Sultan ini bagaimana selama ini?
Check dan balance.
Komunikasi dengan masyarakat.
Yang dipimpin itu.
Karena kan di sini.
Tidak ada yang polling popularitas.
Dan lain sebagainya kan.
Membiasakan dialog di desa.
Masyarakat kalau nggak perlu.
Nggak mungkin akan komunikasi sama saya.
Tapi kita ini sebagai pejabat.
Turun ke bawah.
Ya, kami blusukan itu biasa.
Blusukan dan ini.
Sabtu Minggu kan tidak ada.
Karena masyarakat kalau tidak dimotivasi.
Kami di sini.
Saya bekerja untuk pemerintah.
Jadi kalau saya pulang.
Masyarakat kan butuh ketemu.
Buka praktek seperti dokter.
Tamu pertama itu 7.30.
Tamu saya terakhir itu 10.30.
Apa apa saja yang didiskusikan?
Keluhan yang paling sering di.
Berkeluh kesah ya.
Masyarakat di situ mungkin.
Kurang nyaman lagi dan sebagainya gitu.
Tapi misalnya kalau nggak saya buka begitu,
Nggak punya akses.
Makanya sering saya itu.
Bicara sama teman-teman.
Saya ini jadi gubernur itu malah repot.
Karena kalau orang mau ketemu sama saya,
Ya kan? Wah, kalau
Masalah ini tidak perlu ketemu Bapak Gubernur.
Cukup kepada kepala dinas.
Cukup diselesaikan sana, nggak usah Pak Gubernur.
Jadi masyarakat belum tentu bisa ketemu saya.
Tapi kalau di rumah,
Itu nggak boleh.
Sekretaris saya itu menolak orang yang mau ketemu sama saya.
Siapa pun bisa ketemu sama saya.
Sekarang kan semua pejabat.
Pak Sultan sendiri.
Anak saya yang seperti itu, tapi saya belum ya.
Nggak ada rencana, Pak Sultan?
karena sekarang komunikasi
Itu penting ya.
Belum anu ya.
belum manu ya
Ya karena mungkin.
Sebagian publik itu.
Wajahnya dan namanya.
Jadi sering nulis seenaknya.
Saya kok jadi begini gitu.
Kan presiden di mana-mana.
Sekarang mereka langsung ya.
Untuk mendapatkan feedback.
Tapi ada rencana ke depan.
Kan nggak bisa bicara seperti itu gitu loh.
Ke depan, Pak Sultan.
Bagaimana? Karena daerah ini memang unik ya.
Gubernurnya biasanya ya adalah siapa yang saat itu menjadi rajanya atau sultannya.
Dan kita ketahui bahwa Pak Sultan memiliki lima putri.
Dan tentu harus ada semacam suksesi yang katanya disiapkan.
Gini ya.
Orientasi ke barat.
Ya, di sana ada.
Belanda, ada Spanyol, ada
Sebagainya, sehingga.
Masih anak-anak pun sudah.
Bisa, harus berproses.
Kualitatif tidak, bisa diteladani masyarakat enggak. Nah, proses ini yang harus dilalui.
Jadi kalau orang sekolah dari TK, SD, SMP, SMA, mahasiswa, sarjana, ya kan? Nah, ini proses lakunya kan harus lewat sekolah itu.
Jadi lakon, otomatis dirinya juga dari pembelajaran sekolah itu dia kualitatif tidak.
Jadi tidak otomatis Harus ada rapat dan persetujuan itu sendiri. Oh, tidak otomatis.
Biarpun harus dari pertama dari anak permaisuri, kan hanya di situ. Tapi proses laku lakon itu harus dilalui.
Tapi masalah karena ini harus laki apa sultan kan otomatis kan sultan. Lah kebetulan, tapi kan
Tidak ada ketentuan yang menyangkut masalah laki-laki perempuan.
Jadi sekarang sudah disiapkan ya.
Ya, apalagi apalagi Keraton Jogja menyatakan diri menjadi bagian Republik Indonesia. Putri sulung
Konstitusi Republik tidak membedakan laki-laki sama perempuan.
Menjadi gubernur kan harus dimungkinkan untuk laki-laki atau perempuan.
Jadi sudah disiapkan sekarang, Pak?
Biar saudara saya, anak saya, biar berproses di masyarakat.
Siapa yang akhirnya menjadi lakon dan kualitatif?
Tapi yang penting kan salah satu dari putri. Itu.
Sudah menarik ya, karena di kerajaan Inggris juga sekarang kan tidak ada lagi harus laki atau perempuan.
Saya pun berproses seperti itu dulu.
Jadi tergantung dengan kecocokan dan lain sebagainya.
Saya itu dalam diminta membantu.
Orang tua tapi nggak pernah di tempat yang enak.
Tempat yang susah di situ saya dimasukin. Oke.
Mungkin terakhir Pak Sultan.
Bukan yang enak duduk di kursi.
Yang terakhir mungkin Pak Sultan.
Karena yang namanya kan Kerajaan Yogyakarta sebelum ada republik ini kan sudah ada.
Bagaimana melihat posisi, situasi, dan keunikan daerah istimewa ini dalam konteks NKRI?
Pendapat saya ya.
Kami punya komitmen.
Dari negara yang berdaulat yang bersifat kerajaan.
Menjadi bagian dari republik.
Bagi saya itu komitmen.
Bukan masalah pengorbanan.
Nanti kalau pengorbanan nanti dikira saya meninggikan.
Tapi sebagai kehormatan maupun sebagai suatu konsekuensi zaman.
Yang itu kan tetap sudah saya anggap final.
Nah, sekarang bagaimana Jogja ini tetap bisa menjadi spirit.
Menjadi salah satu bagian dari Great Wall.
Yang bisa memberikan contoh.
Apa artinya kehidupan?
Apa artinya berbangsa dan bernegara.
Dan apa artinya mengabdi.
Saya tidak ingin balas jasa, tapi
Tapi justru kesadaran itu harus tumbuh dari Jogja.
Baik itu yang pendatang maupun mereka yang asli orang Jogja.
Karena harapan saya hanya dengan cara seperti itu.
Republik ini langgeng.
Bukan perbedaan itu yang kita berikan.
Makanya kalau sering
Di Jogja kan juga banyak organisasi-organisasi sosial.
Yang levelnya nasional.
Entah dari sisi akademik maupun non akademik kan begitu.
Kan sering yang terjadi asosiasi-asosiasi organisasi itu berbeda pendapat.
Dengan pemerintah pusat.
Tapi tidak pernah ada dialog.
Kebetulan di Jogja mungkin ada asosiasi atau organisasi.
Yang levelnya nasional seperti itu.
Kalau ketemu sama saya.
Saya bilangnya mesti beda.
Bapak itu jangan hanya setuju sama yang ada di pusat.
Itu bukan Jogja.
Jogja itu justru Bapak.
Biarpun pimpinan di organisasi itu yang relatif tidak setuju dengan kebijakan itu.
Bapak punya rumusan.
Untuk bisa mengkompromikan.
Mengkompromikan antara asosiasi atau himpunan atau organisasi yang nggak setuju ini.
Menjadi jalan keluar.
Itukah mission kita yang dari Jogja?
Bukan sekedar berbeda atau tidak.
Jadi yang justru mendamaikan.
Bukan malah ikut mengatakan tidak setuju.
Biarpun punya dasar.
Tapi jalan lain ada nggak sih?
Masa nggak ada jalan lain?
Pasti ada, tergantung komprominya gitu.
Jadi jangan menciptakan.
Menciptakan dikotomi setuju dan tidak setuju.
Tapi masyarakat yang dirugikan.
Yang kita lihat itu masyarakatnya.
Jangan organisasi kita.
Jadi mau tidak mau ya harus dekat dengan masyarakat.
Harus tahu aspirasinya apa.
Tapi selama ini Pak Sultan, bagaimana hubungan dengan pemerintah pusat, khususnya misalnya presiden ini kan?
Pak Sultan sudah berapa berapa presiden. Oh, enggak ada
Komunikasi jalan terus dan ini.
Keterlibatan dalam politik.
Karena demokrasi itu kan mau tidak mau kan politik itu wah nomor satu lah istilahnya.
Bagaimana ini memposisikan?
Kan bukan selebriti.
Jadi kalau saya ketemu presiden, ketemu wakil presiden, ketemu menteri kan bukan dipublish.
Saya kan bukan selebriti.
Saya kan hanya mencoba untuk berbuat sesuatu saja.
Yang saya anggap menurut pikiran saya baik.
Dan saya jujur mengatakan itu aja.
Demi republik kan itu aja.
Tapi keberpihakan terhadap politik satu partai dan lain sebagainya.
Ya, menurut. Nah, kalau
Partai memang dilarang oleh undang-undang.
Maksudnya secara ini apakah ada ya lebih ke misalnya cenderung sini itu sama sekali tidak.
Di luar itu, Pak.
Ya kesadaran saya saja, dari awal saya lahir memang untuk mengabdi, ya udah lakukan aja gitu loh.
Soalnya kalau stres kan malah beban.
Pak Sultan, terima kasih banyak.
Terima saya.
Insightnya luar biasa.
Dan ya semoga dikaruniai dengan sehat.
Ya, demikian bincang-bincang kita dengan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Dedikasinya dan juga.
Ternyata tidak terasa sudah cukup lama ya mengemban tugas baik sebagai sultan maupun gubernur ya dari Daerah Istimewa Yogyakarta.
Jangan lupa saksikan Insight di lain kali.